Ya, hari ini diperkirakan menjadi puncak arus libur Natal dan Tahun Baru.
Langsung saja kita bergabung ke Bandara Soekarno-Hatta untuk mengikuti jalannya konferensi pers.
Terkait kesiapan Bandara Soekarno-Hatta untuk mengantisipasi puncak libur Natal dan Tahun Baru.
Dari pertengahan Maret kemudian April, April terjadi pembatasan perjalanan orang.
Kemudian diberlakukannya larangan mudik dan lain sebagainya.
Sampai dengan hari ini.
Jadi 907 pergerakan pesawat adalah angka tertinggi yang terjadi di Bandara Soekarno-Hatta.
Sejak terjadinya pandemi.
Jadi memang ini kita patut bersyukur ya, kenapa?
Karena memang Bandara Internasional Soekarno-Hatta ini kan adalah bandara jangkar domestik di Indonesia.
Sehingga dengan kebutuhan masyarakat untuk terbang dan berpergian menggunakan transportasi udara.
Backbone-nya adalah di Bandara Soekarno-Hatta.
Jadi kalau kita
Melihat 907 ini dibandingkan dengan rata-rata di sebelum pandemi yang di angka 1.150 sampai kurang lebih 1.200 pergerakan pesawat.
Pergerakan pesawat ini sudah di atas 71-72%.
Jadi artinya apa? Artinya memang situasinya sudah mendekati normal untuk domestik.
Nah, hanya saja memang Bandara Soekarno-Hatta belum terjadi peningkatan untuk penerbangan internasional.
Karena penerbangan internasionalnya masih sangat terbatas.
Rata-rata di Bandara Soekarno-Hatta, penerbangan internasional kita setiap hari di kisaran 60 sampai 70 pergerakan pesawat saja.
Dan itu artinya apa? Artinya hanya setara kurang lebih sekitar 7% dari kondisi yang dibandingkan dengan 907 total pergerakan pesawat.
Jadi artinya 93% itu didominasi oleh pergerakan pesawat domestik.
Jadi mungkin itu.
Nah, sekarang kita coba lihat pergerakan penumpang. Kalau tadi pergerakan pesawat.
Nah, hal yang sama teman-teman semua.
Total yang kita sudah record selama H-7 sampai H-2.
Bandara Soekarno-Hatta ini sudah mendata ya, dalam 6 hari pergerakan angkutan Natal tahun baru ini 435 ribu.
435.197 pergerakan penumpang.
Dan kemudian pergerakan.
Yang sama di bulan November itu hanya 357 ribu lebih.
Jadi kalau kita lihat pergerakan penumpangnya itu dibandingkan bulan lalu itu tumbuh sekitar 22%.
Nah, kalau tadi teman-teman sedikit perhatikan ya.
Coba mundur lagi satu slide.
Yang ini 22% tumbuhnya.
Nah, kalau yang ini kan pertumbuhannya 27%.
Mungkin bertanya, kenapa kok pergerakan pesawat tumbuhnya lebih besar?
dibandingkan dengan pergerakan pesawat
Dibandingkan dengan pergerakan penumpang.
karena pergerakan penumpangnya hanya dua puluh dua persen
Itu dikarenakan pemberlakuan aturan yang mengacu kepada PM41.
Bahwa seat load factor atau load factor capacity dari maskapai hanya masih dibolehkan 70%.
Jadi di situ dengan kondisi yang terjadi ada deviasi antara pertumbuhan pergerakan pesawat yang selalu lebih tinggi.
Karena memang maskapai.
Harus mengangkut dengan extra flight yang atau pesawat yang memang jumlahnya lebih besar daripada sebelumnya.
Contoh aja nih, saya ambil ilustrasi ya.
Seperti pesawat Boeing 737-800 itu kapasitas 100%-nya mungkin mendekati hampir 200 penumpang ya Pak Dhani ya.
Sekitar 180 sampai 200 penumpang gitu ya.
Nah, tetapi karena tidak dibolehkannya dengan 100% seat capacity, hanya boleh 70.
Artinya dengan
Jumlah penumpang yang sama mendekati 200 penumpang harus diangkut dengan dua kali pergerakan pesawat.
Jadi paham ya?
Itulah kenapa pertumbuhan pergerakan pesawat itu dalam situasi pandemik ini.
Persen lebih besar dari pertumbuhan pergerakan penumpang yang 22% dibanding bulan lalu.
Nah, kita akhirnya bisa menyadari bahwa seluruh unsur dari stakeholder bandara ini.
Comply dan patuh mengikuti regulasi.
Kami pun di bandara dikenakan aturan yang sama.
Jadi kalau maskapai itu.
Kami di bandara, di gedung terminal, dan di airside capacity-nya hanya dibolehkan dengan PWS ratio.
PWS itu adalah penumpang waktu sibuk, rasionya masih terbatas 50%.
Tetapi kami berterima kasih kepada regulator karena menjelang angkutan Natal tahun baru ini.
Pemerintah melalui regulator, Direktur Jenderal Perhubungan Udara.
Memberikan keleluasaan kepada kami untuk PWS ratio itu bisa disesuaikan.
Terhadap kebutuhan pada saat terjadi peningkatan arus penumpang.
Seperti contohnya di angkutan Natal dan Tahun Baru ini.
Nah, kami memperkirakan saat ini penumpang waktu sibuk di bandara kita.
Rasionya sudah mendekati juga 70%.
Jadi kurang lebih seperti itu, sehingga kami bisa dengan fleksibel menyesuaikan kebutuhan.
Sehingga hal-hal yang menjadi standarisasi dan penerapan protokol kesehatan itu.
Seperti jaga jarak ya, physical distancing, kemudian juga hal-hal yang menghindari kerumunan dan lain sebagainya.
Bisa dilakukan mengikuti syarat dan prosedur tadi.
Nah, jadi kembali lagi, maju.
Ini pergerakan penumpang dengan data seperti ini.
Nah, kami ingin sampaikan teman-teman semua, kemarin itu juga adalah hari yang tertinggi.
Yang pernah terjadi pergerakan penumpang di Soekarno-Hatta.
Teman-teman bisa lihat kemarin kita mencatat 84.700, hampir mendekati 85.
Jadi angka ini adalah angka tertinggi yang sebelumnya Soekarno-Hatta pernah juga mendekati.
Pada saat tanggal 17 Desember.
Pada saat itu kita juga surprise karena ternyata masyarakat memanfaatkan waktu sebelum penerapan peraturan baru.
Jadi ada peningkatan 17 Desember waktu itu kan.
Dan itu juga kurang lebih sekitar mendekati 80.
Tapi kembali lagi pecah rekor Soekarno-Hatta.
Kemarin atau tadi malam kita record sudah mendekati 85.
Nah, kalau teman-teman tanya, apakah arus puncak itu sudah terjadi kemarin?
Kami ingin menyampaikan dan kami masih mengawal ketat hari ini ya.
Kami memperkirakan arus puncak itu terjadi 2 hari kemarin dan hari ini.
Jadi dari data yang masuk di sistem Airport Operation Control Center kita, pergerakan pesawat.
Hari ini diperkirakan juga sama ya di angka 900 pergerakan pesawat.
Dan kemudian kami masih memperkirakan pergerakan penumpang karena record.
Reconcile datanya baru nanti jam 24.00 ya.
Itu kita memperkirakan pergerakan penumpang hari ini di Bandara Soekarno-Hatta masih di atas 8.
Jadi mudah-mudahan dalam 2 hari ini, baik kemarin maupun hari ini.
Proses arus puncak dari kegiatan.
Angkutan Natal dan Tahun Baru bisa terkawal dan terkendali dengan baik.
Nah, kemudian kalau kita lihat sisanya bagaimana? Bukan sisa, ini total ya.
Jadi sebenarnya bisa dikurangin aja nanti. Ini total.
Jadi sebenarnya kalau tadi Soekarno-Hatta sendiri ini total 19 bandara, kurang lebih hampir sama.
Dan totalnya itu dari H-7 sampai H-2 itu kurang lebih 8.901 pergerakan pesawat.
Tapi ini total ya, termasuk Soekarno-Hatta.
Jadi kalau teman-teman nanti mau melihat di luar Soekarno-Hatta, kebetulan kita nggak buat.
Saya udah pesan tadi, mungkin karena nggak sempat waktunya, nanti kurangin aja dengan Soekarno-Hattanya.
Jadi ini 18 bandaranya, 8.900 dikurangi Soekarno-Hatta yang 5.000-an tadi.
Kurang lebih bisa hitung sendiri bisa kan?
Dan kalau kita lihat juga rekap.
Rekapitulasi pergerakan penumpang. Nah,

Nah, ini juga sama.
Pergerakan penumpangnya selalu tumbuhnya lebih kecil daripada pergerakan pesawat.
Artinya apa? Di bandara yang lain terjadi kondisi yang sama.
Terjadi kondisi yang sama bahwa ship load factor capacity memang menjadi aturan yang diikuti oleh maskapai.
Jadi kalau kita lihat H-7 sampai H-2, seluruh bandara sudah mengangkut pergerakan penumpang 703.
35 ribu lebih ya, dibandingin Desember yang hanya 585 ribu lebih.
Nah, hal yang sama ya, jadi pergerakan penumpang kemarin di seluruh bandara kita, total itu 100.
Itu adalah angka tertinggi sejak pandemi, tembus.
Nah, kemarin juga sama yang tertinggi total 1.000.
jadi soekarno hatta yang sendiri sembilan ratus tujuh berarti ada kurang lebih tujuh ratus
Berarti ada kurang lebih.
700-an pergerakan pesawat di luar Soekarno-Hatta, yang kemudian kalau dijumlahkan sekitar 1.600 pergerakan.
Jadi kemarin terjadi arus puncak yang sangat luar biasa, baik di Bandara Soekarno-Hatta maupun di luar Bandara Soekarno-Hatta.
Nah, mungkin itu ya yang berkaitan dengan angka-angka.
Jadi saya rasa bisa melengkapi data dan informasi teman-teman.
Bagaimana kita melihat dan menyikapi apa yang sudah terjadi di bandara dan kegiatan operasional kita.
Nah, sekarang saya akan menyampaikan isu yang kedua.
Yang berkaitan dengan dibutuhkannya sebuah fasilitas test center ya untuk di bandara.
Sehingga jaminan-jaminan terhadap pemenuhan atau kebutuhan dokumen perjalanan itu menjadi terpenuhi buat masyarakat yang membutuhkan.
Oke, kita balik ke atas tadi yang pertama.
Jadi rekan-rekan semua,
Pada saat aturan pemberlakuan tentang SE 03 2020 dari Satgas Penanganan COVID-19 dikeluarkan.
Ya, pada tanggal tertanggal 19 Desember, kita menerimanya 20 Desember.
Desember kita masih memberlakukan proses transisi ya.
Dan kemudian kita mulai merecord data setelah pemberlakuannya secara penuh di 22 Desember.

jadi kami melihat ada dua hal
Yang cukup kritikal.
Dan menjadi banyak, ya boleh dibilang hal-hal yang diminta pelayanan yang lebih dari apa yang sudah terjadi saat ini.
Nah, dalam 2 hari Angkasa Pura II, khususnya Bandara Soekarno-Hatta bergerak cepat.
Jadi kami pada saat tanggal 22 ya atau 21 sore, 21 malam pemberlakuan itu penyiapan besok.
Kami hanya memiliki satu fasilitas layanan.
Test center.
Dengan 4.
dengan empat titik
Jadi dua fasilitas.
Itu yang pertama adalah apa yang disebut dengan walk-in customer atau walk-in service, datang ke Airport Health Center kita.
Dan kemudian kami baru membuka drive thru itu adalah satu alternatif di 21.

Desember dan kemudian.
23 Desember, kondisinya kita rubah cepat. Ya.
Jadi pemberlakuan sejak 22 Desember.
Hari itu kita sudah memberlakukan dengan 3 kategori layanan untuk
Yang menjadi kebutuhan masyarakat untuk tes COVID.
Jadi yang pertama dengan melalui mekanisme walk-in service.
Yang kedua melalui mekanisme drive thru service yang menggunakan mobil.
Dan yang ketiga menggunakan pre-order service.
Nah, pre-order ini adalah prapesan ya.
Dan itu bisa dilakukan dengan menggunakan sistem digital kita.
Dan ternyata sampai dengan tadi malam, ternyata pilihan yang menjadi opsi masyarakat yang terbaik adalah berpindah ke pre-order.
Karena menggunakan sistem digital, Anda tinggal masuk ke aplikasi travelation.co.id.
Angkasapura2.co.id dan kemudian bisa melakukan pra pesan di situ.
Nah, ada hal yang menarik yang di mekanisme pra-order itu adalah pertama adalah kepastian.
Karena dia bisa menentukan jam berapa dan di mana ya untuk kemudian datang ke test centernya.
Dan yang kedua itu adalah kecepatan.
Karena semuanya lebih terstruktur rapi.
Karena kan kebutuhan dan kesiapan serta berapa jumlah yang datang itu sudah diperkirakan sehingga kesiapannya bisa lebih terkondisikan dibandingkan yang walk in.
Jadi kami menghimbau sebenarnya melalui teman-teman media, akan lebih baik kalau kemudian nanti ke depan hal-hal seperti ini untuk bisa lebih menjamin kepastian dan juga kecepatan proses pada para calon penumpang yang belum melakukan tes pada saat datang ke bandara bisa melalui mekanisme pre-order service.
Nah, nanti saya akan sampaikan datanya kurang lebih seperti apa.
Dan syukur alhamdulillah sampai tadi malam kita sudah memiliki 8 titik layanan di Soekarno-Hatta dengan 3 mekanisme fasilitas tes COVID ini.
jadi di terminal ini
Baru saja kita ikuti bersama konferensi pers yang disampaikan oleh Direktur Utama PT Angkasa Pura II Muhammad Awaluddin terkait kesiapan Bandara Soekarno-Hatta mengantisipasi puncak libur Natal.
Di mana tadi disampaikan mengenai data-data yang diperoleh bahwa 6 hari sebelum Natal Tahun Baru ada terdeteksi sebanyak 435 ribu pergerakan penumpang.
Di mana 23 Desember merupakan pergerakan tertinggi.
Tercatat sebanyak 84.700 penumpang jelang libur Natal.
Dan Tahun Baru yang merupakan puncak arus mudik Natal dan Tahun Baru.
Pertumbuhan pergerakan pesawat bertumbuh sebanyak dua kali dari pergerakan penumpang.
Hal ini disebabkan karena Bandara Soekarno-Hatta menerapkan regulasi yang membatasi jumlah penumpang dalam penerbangan pesawat.
Perkiraan pergerakan penumpang pada hari ini, 24 Desember 2020 atau tepatnya H-1 jelang Natal, masih di atas 8.
Selain itu juga disampaikan oleh Muhammad Awaludin terkait tes center.
Di mana dalam 2 hari Bandara Soekarno-Hatta bergerak cepat.
Pada tanggal 21 Desember, Bandara Soekarno-Hatta ini hanya memiliki satu layanan walk-in.
Lalu kemudian dibuatkan test center drive-thru.
Lalu pada tanggal 22 Desember ini dibuat sistem pre-order service.
Ini artinya memungkinkan bagi para penumpang atau calon penumpang pesawat untuk melakukan layanan pre-order.
Memesan cek kesehatan berupa rapid test antigen.
Di Bandara Soekarno-Hatta.
Dan inilah bentuk kesiapan atau antisipasi yang disiapkan oleh Bandara Soekarno-Hatta terkait lonjakan penumpang.
Di hari raya libur Natal dan juga Tahun Baru di tahun 2020 ini.